Akhirnya si Poi ya. Jadi juga deh.
Suster, bagaimana kondisi Ibu Linda? Kondisinya semakin melemah, Bu.
Aja kali boy lah. Ang, emak boleh pinjam Bilal dulu nggak?
Iya boleh. Kasih aja ke bos. Iya, Mak, boleh, Mak. Tapi kudu ada yang jagain Bilal nih di rumah Mani, takut dia kabur.
Ya. Sampai, sampai, sampai, sampai. Tenang, Kaka Bos, ada beta. Ada Katro juga, Bang. Enggak bilang. Ayo, Mak. Assalamualaikum. Nah, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, hati-hati, Mak. Iya. Apa ya? Bebe lo ya. Iya. Wah, macam-macam. Iya deh. Ayo, Mak. Beta belum. Beta belum. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Waduh, gua punya anak buah.
Selamat, Kaka Bos. Iya, makasih.
Gue nggak usah salaman sama istri gue. Udah iya, udah gue wakilin. Udah iya. Selamat ya, Wianti. Iya, udah sana. Hati ya, makasih ya.
Yang ganggu kita. Jadi gugup nih.
Selamat pagi, Bos.
Di pagi yang cerah ini.
Saya siap menerima perintah dari bos.
Kamu perhatikan video ini baik-baik.
Fasholli lirabbika wanhar. Bilal belajar ngaji?
Ini suatu kemajuan, Bos.
Mereka mengajari anak kita yang enggak-enggak.
Ini betul-betul sudah mencoreng muka saya.
Apa itu bukan kurang ajar namanya?
Ini sangat kurang ajar.
Tidak copetnisme, Bos.
Kamu cepat temukan si Bilal.
Hentikan semua ini.
Sebelum saya betul-betul murka.
Handphonenya jangan dibawa.
Kita tuh kayak lagi di negeri dongeng ya.
Tapi ini bukan mimpi, Mas.
Iya, bukan mimpi.
Ke kiri dikit masih boleh.
Segini boleh ya?
Geser sedikit lagi boleh?
Ngapain lagi ya?
Semua masjid udah kita datengin.
Tapi nggak ada aktivitas ibadah.
Yang sholat zuhur.
Nggak sampai satu baris.
Terus yang asar.
Anak pangnya nggak ada juga.
Kita harus datangi markas punk itu lagi.
Rawe Rawa Rantas.
Panjang artinya.
Yuk kita caps.
Katanya saya disuruh praktek.
Kalian antar mereka berdua ke lokasi operasi.
Aduh, aduh, aduh.
Mungkin emak capek kali.
Emak kalau ada perlu apa apa.
Nanti Bella bantu.
Bilal juga jangan jauh-jauh dari emak.
Sekarang lo berdua.
Cari keberadaan Bella.
Apa pun petunjuknya, cari aja ya.
Waduh. Basecamp kita diacak-acak.
Udah, lu duduk aja.
Itu orang yang nyari Bilal.
Dia datang lagi ke base camp.
Yaudah gini aja, Mon.
Kamu pastiin mereka jangan sampai kabur.
Sebentar lagi saya meluncur ke base camp ya.
Saya cabut dulu ke base camp ya.
Ada urusan penting nih.
Oh, apa tuh?
Juga deh.
Bagaimana kondisi Ibu Linda?
Kondisinya semakin
Ibu saya kenapa?
Kondisi Ibu Linda sudah sangat lemah.
Kita harus segera ambil tindakan.
Ibu yang kuat.